Nggak, Mas, aku malu. Malu aku. Ya udah nggak apa-apa. Nggak mau. Ya malu.
Nggak usah dikasih saya nggak apa-apa.
Bener, kamu gak mau lihat?
Mau kasih apa enggak?
Gak jadi deh.
Cantik sekali ya anak kita.
Papa Mama berharap.
Kamu nanti kalau sudah besar, Elsa.
Kamu jadi anak yang baik hati.
Yang murah senyum.
Dan selalu baik.
Sama setiap orang.
Ingat betapa bahagianya kita melihat malaikat kecil kita, Ma.
Kita doakan yang terbaik buat Elsa ya.
Cuman Allah yang tahu apa yang terbaik buat Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Allah.
Berikanlah jalan terbaik untuknya, ya Allah.
Jalan agar dia bisa hidup bahagia.
Hanya kepadamu aku memohon.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Berikanlah petunjukmu untuk anakku Elsa.
Ringankan bebannya ya Allah.
Ampuni dosa-dosanya ya Allah.
Berikan jalan yang terbaik untuk masalah yang dia hadapi saat ini, ya Allah.
Hanya Engkau yang Maha Pemberi petunjuk.
Terus kamu yang.
Nyiapin ini semua.
Bukannya kamu sibuk, Mas?
Kamu banyak kerjaan.
Aku sebenarnya juga udah nyiapin sesuatu loh buat kamu.
Terus kamu bikin aku panik.
Terus yaudah hadiahnya gak aku bawa.
Saya ngajak kamu ke sini buat makan.
Ya aku kan cuma mau ngobrol dulu sebentar.
Iya, makan dulu.
Gak usah cerewet, gak usah bawel.
Kangen loh nanti kamu sama aku.
Kamu kangen sama cerewet aku kalau kamu nyuruh aku diem.
Kamu hidup sama aku kan selamanya, Mas.
Biar kamu diem ya.
Kan aku bisa makan sendiri.
Nangis Popi.
Makasih ya Catherine udah dimasakin segini banyak.
Adiknya siapa dulu?
Ya kalau adik kamu berarti adik aku juga dong.
Apaan sih, apaan sih?
Banget sih.
Loh enggak. Andin habis dikasih hadiah.

kau mau lihat kontenernya usa dan amerika
terus berusaha stal
cuman hal yang disumbangin aku
Kok diem?
Gak bakal nikah? Jadi kok, kita kan juga udah persiapin pernikahan kita yang.
Kamu nanti mau nggak bantuin aku sama Angga? Pasti, pasti aku bantuin.
Itu artinya kamu udah setuju banget kan kalau kakak nikah sama kakak Michi?
Hijau kan? Enak nggak pudingnya? Enak, enak banget. Ini beli di mana sih? Ada, nanti aku kasih tahu ya.
Makan, kakak liatin.
Kenapa senyum-senyum? Nggak apa-apa, senang aja. Karena kamu bikin kayak tadi, Mas.
Walaupun kamu sebelumnya udah bikin aku panik, aku pikir kamu kenapa-napa tahu.
Apa sih? Kenapa kamu batuk? Mau obat? Kenapa? Gak enak badan?
Nggak jadi deh. Ih, apa sih? Kenapa? Enggak jadi udah. Kok nggak jadi? Kenapa sih?
Jangan bikin aku penasaran, kenapa?
Nggak, Mas, aku malu. Malu aku. Ya udah nggak apa-apa. Nggak mau. Ya malu kan, ya udah nggak usah dikasih saya nggak.
Benar, kamu gak mau lihat? Aku sih udah usaha sih tadi.
Ini apa?
Pakai nanya lagi ini apa, udah buka aja.
Ini kamu yang buat.
Kok kamu biasa aja sih, Mas?
Siapa yang bilang jelek?
Kalau ada yang bilang jelek nanti saya laporin polisi.
Suka.
Tuh, lihat tuh, kamu masih kurus, sayang.
Kalau aku kan gendut wajar kan lagi hamil. Kan kamu juga hamil.
Makasih ya.
Tuh, lihat tuh, kurus kering.